Minum dulu ya, sayang.
Biar kamu lebih tenang.
Makasih, Ma.
Papa mama juga kaget.
Dengar ini semua.
Dan pemicunya adalah stres.
Sebaiknya keluarga bisa membantu Pak Chandra.
Biar bisa lebih rileks.
Kami sarankan Pak Chandra untuk dirawat malam ini.
Biar kita bisa lihat kondisinya besok.
Kamu sudah kembali.
Papa tenang aja.
Aku baik-baik aja kok, Pa.
Yang terpenting sekarang.
Jaga kesehatan papa.
Gimana?
Udah semakin baik.
Tadi dokter udah ngasih obat.
Papa harus dibawa ke ruang rawat inap.
Ya Allah.
Papa kan sudah sadar.
Aku mau pergi sebentar.
Aku ingin ketemu dengan Andin.
Aku harus ungkap.
Semua kebohongan ini.
Kamu ini kenapa sih?
Hah? Mau ngapain?
Itu lagi sakit loh, Nino. Ngapain?
Ngurusin hal yang gak penting.
Ini penting, Elsa. Papa.
Lebih penting. Tapi Andin.
Juga penting. Kamu ada.
Keluarganya Andin.
Apa kamu pikir papa
Mama kamu bisa menerima.

ini penting elsa
papa lebih penting
Iya, aku tahu.
aku mau ketemu dengan papa aku
Cukup! Jaga sikap.
Kalian.
aku mau ke pihak kemba

Udah, Pa, nanti kamu jadi ikutan sakit.
Aku mau pulang.
Kamu sekarang di mana, Nak?
Aku di jalan.
Aku bolehkan ke rumah papa.
Pulang ke rumah ya.
Sekarang sudah pergi dan pulang ke rumah papa mama. Dan papa rasa Andin sudah tahu semuanya.
Ya Tuhan, Mbak Andin udah tahu.
Bu Chandra, kami berdua pamit dulu ya. Semoga Pak Chandra segera pulih. Makasih banyak udah bisa.
Datang ke sini.
Saya pikir kejujuran akan menjanjikan harapan baru buat kita.
Kejujuran justru mengoyak luka kamu semakin dalam.
Dan menyiksa saya lebih keras.
Dia nggak bikin berantakan kan semuanya.
Dia nggak bongkar semua rahasia lo.
Nino juga gak datang ke sana.
Tapi Andin udah tahu semuanya enggak?
Andin tau dari mana, Al?
Enggak, maksud gue gini.
Lo sama Andin baik-baik aja kan sekarang?
Andin marah sekarang.
Udah dulu ya.
Kenapa jadi berantakan kayak gini sih sekarang?
Mama ke mana, Pa?
Mama pergi, sayang.
Aku mau sama mama, Pa.
Jangan nangis ya.
Aldebaran menyimpan kebohongan sebesar ini.
Bisa-bisanya dia mempermainkan Andin seperti ini.
Aku udah gagal melindungi Andin.
Perasaan anak kita hancur banget.
Papa harus banyak istirahat.
Biar cepet sembuh.
Harus semangat ya, Pak.
Biar besok bisa diizinin pulang.
Pokoknya jangan mikir macem macem ya.
Itu paling penting kata dokter.
Andin sudah tahu rahasia dari Al.
Tapi Andin tahu dari mana ya?
Dan apa yang Andin lakuin sekarang?
Dia minta pulang ke rumah Papa Surya.
Apa itu artinya?
Andin akan tinggalkan Aldebaran.
Sekarang semuanya sudah terbongkar.
Mbak Andin udah tahu kalau Al adalah kakaknya Roy.
Kalau sampai mereka bercerai.
Nino pasti akan mengharap kembali ke Mbak Andin.
Kalau bukan dia.
Pelaku pembunuhan itu.
Lama-lama gue bisa ketahuan.
Dan Nino udah pasti akan ninggalin gue.
Gue harus gimana sekarang?

Aku

Aku

nih gue mau ke rumah papa surya

Kamu kuat nak.
Papa, ada mama di sini ya.

Ngobrol di
Yuk masuk yuk.

Minum dulu ya, sayang.
Biar kamu lebih tenang.
Makasih, Ma.
Dengar ini semua.
Menyimpan rahasia sebesar ini.
Mama juga gak nyangka, Nin.
Tahu dari mana?
Papa mama juga baru tahu.
Aku ingin ketemu dengan kamu.
Aku tunggu nanti depan gerbang rumah kamu.
Tolong ketemu sama aku.
Mau ngapain lagi sih dia?
Ini yang mau dikatakan.
Mas Nino dari kemarin.
Sekarang lebih baik kamu istirahat.
Besok kita bicarakan.
Apa yang akan kita lakukan terhadap masalah ini ya?
Kalau lagi kondisi kayak gini.
Kamu jangan ambil keputusan apa.
Ma.
bisa aku ketumbar bokok tengok ini apa chloe kakak loosely's quality jutpa jadi itu
Kenapa harus aku yang ngalamin ini semua?
Kenapa harus kena aku, Pak?
Kepada kesalahan yang sama sekali gak pernah aku lakuin.
Kenapa harus aku, Pak?
Kenapa harus aku yang ngalamin ini?
Karena Allah sayang sekali sama kamu.
Allah sayang luar biasa sama kamu, Din.
Tapi aku sakit banget. Hati aku sakit.
Banget. Papa tahu, Papa tahu, sayang. Aku sakit banget hati aku. Papa tahu. Papa tahu, sayang.
Papa di sini ya. Papa akan selalu melindungi.
Mama tahu sekali.
Gimana perasaan
Kamu. Maafin Mama.
Mama karena saat itu Mama harus melindungi Elsa. Dan.
Mengorbankan kamu. Tidak akan mungkin.
Memberikan cobaan seberat ini. Kalau kamu nggak akan sanggup.
Nak. Kamu bisa ngelewatin ini. Sayang ya. Karena hanya.
Orang pilihan Allah yang kuat. Dan kamu salah satu orang itu. Ya, Nak, ya. Nah, sekarang kamu istirahat.
Jangan lupa berdoa. Karena
Hari dia akan mencintaiku. Padahal kenyataannya dia membenciku.
kalau kamu tidak akan sanggup melewatinya
Bawa mama pulang ke rumah. Oke? Udah.
Kok si bos pulangnya
Rena. Ke mana Bu Andin ya? Halo. Reina.
Cucu Oma udah pulang. Hei, kenapa kok kamu
Nangis? Loh, Andin mana, Al? Kok kamu cuma pulang berdua?
She? Andin mana? Sayang, Mama mana sayang? Sayang, oh sayang. Oh sayang. Mama nangis, Oma, terus Mama pergi. Oh sayang.
Drama apa lagi ini? Terus Andin ke mana ya? Oh, Mir, nah, Mir, kamu.
Gantiin baju, bersih-bersih, siapin tidur ya.
Aku udah ngomong jujur sama Andin. Aku bilang.

Saat ini Andin cuma kaget, shock dan emosi.
Mama yakin sooner or
Later. Dia akan mengerti soal ini. Kamu yang sabar ya. I know. Atau Mama bisa temenin.

Tapi ternyata lebih sakit.
Saat saya menyatakan cinta ini.
Ada dan nyata.
Tapi kamu sudah tidak percaya.
Andin Karisma Putri.
Putri.
Membuat surat perjanjian ini.
Dengan sadar dan tanpa paksaan.
Bahwa saya akan berusaha terus.
Untuk membuat suami saya.
Dalam waktu 6 bulan.
Namun bila dalam kurun.
Waktu 6 bulan tersebut.
Belum juga mencintai saya.
Saya akan menyerah.
Ini baru 4 bulan, Din.
Dan kamu udah nyerah.
Padahal hari ini.
Surat perjanjian ini sama-sama.
Kita nggak perlu lagi.
tidak foram ayat itu
kita cuma mengambil
Sudah berhasil buat saya jatuh cinta sama kamu.
Sudah berhasil membuat saya menemukan sebuah kebahagiaan seutuhnya.
Dan buat saya.
Mata kamu itu adalah tanda titik.
Di mana saya rela berhenti selamanya.
Kita sudah nggak perlu surat perjanjian ini.
Kita hancurin, Mas. Hancurin. Hancurin ya. Kamu pegang sini, kamu pegang sini.
Gue gak boleh nyerah. Gue harus dapetin Andin.

Papamu udah kembali ke dalam pelukan mamamu, Nak.
Enggak ada apa-apa dengan Mbak Michelle.
Bukan berarti ada apa-apa dengan Ayang Kiki.
Ngapain sih kamu ke sini?
Ya ngecek aja, saya liatin.
Kayak ada yang gali.
Ya kalau udah tahu yang gali aku.
Terus abis itu nggak pergi aja dari sini?
Pergi aja sana.
Uya ini berusaha untuk membuka.
Supaya jangan terlalu berharap.
Kepada Pak Randy.
Nggak usah ngurusin urusan.
Orang lain Kisanak.
Aku tidak peduli.
Segala pakai manggil kisanak.
udah kayak nonton film kolosal
cuma lebih susah